Selama bulan Ramadan, jam kerja aparatur sipil negara di lingkungan pemerintah Provinsi Bengkulu berkurang menjadi 7 jam.
Aturan ini menindaklanjuti Perpres tentang hari kerja dan jam kerja ASN selama bulan Ramadan.
Nantinya, ASN mulai bekerja dari jam 8 pagi hingga jam 3 sore untuk hari Senin hingga Kamis.
Sementara di hari Jumat, jam kerja dimulai pada pukul 8.30 pagi hingga 15.30 sore.
Sementara untuk pegawai rumah sakit dikurangi jadi 6 jam per hari, yakni dari pukul 8 pagi hingga pukul 2 siang.
Meski jam kerja berkurang, Pemprov Bengkulu memastikan produktivitas dan kinerja ASN tetap optimal di bulan Ramadan.
Kemudian untuk yang 6 hari kerja, itu hanya masuknya aja jam 8, untuk jam pulangnya sama.
Selain itu, pelayanan publik juga dipastikan tetap berjalan seperti biasa, termasuk pelayanan di fasilitas kesehatan seperti puskesmas dan rumah sakit.
Bayazir Al-Raihan, Kompas TV Bengkulu.